Oke, kita tahu memakai masker menjadi salah satu protokol kesehatan yang harus diterapkan oleh masyarakat demi mencegah penyebaran COVID-19.
Namun tahukah Anda, ini ada cara untuk mencuci masker, kemudian bagaimana menyimpan masker Anda dengan benar agar bersih dari seluruh kontaminasi.
Kita akan lihat bersama data yang dihimpun oleh tim Litbang CNN Indonesia.
Ini adalah tips mencuci dan juga menyimpan masker.
Pasti banyak yang belum tahu ya.
Oke, yang pertama kita lihat, yang pertama adalah ini siapkan air panas di suhu 50 sampai dengan 60 derajat Celcius.
Jadi memang kita tahu air panas itu fungsinya adalah membunuh kuman ya.
Mematikan kuman-kuman yang menempel di kain masker Anda.
Kemudian setelah di air panas 51.
Sampai dengan 60 derajat Celcius. Ini tambahkan deterjen, kemudian rendam ke dalam air yang tadi sudah dipanaskan.
Jadi kurang lebih sekitar 5 menit lamanya ya.
5 menit, kemudian setelah Anda masukkan, itu kucek masker, dikucek sampai Anda pastikan, Anda kerasakan ya pasti, oh ini kayak kotorannya udah nggak ada deh di masker ya.
Udah bersih dari kuman, sudah bersih dari kotoran yang menempel.
Tapi jangan dikucek maskernya terlalu heboh, terlalu keras. Kenapa?
Ya namanya juga masker kain, jadi bisa aja ini bahan kainnya ini malah jadi rusak.
Nah, usai dikucek kemudian bersih dari kotoran, pastikan maskernya dibilas di air yang mengalir sampai Anda pastikan.
Jadi sama kayak cuci tangan, jangan asal pakai sabun, kemudian ah ya udah selesai gitu, udah selesai cuci tangan.
Sama masker itu juga, kalau misalnya Anda sudah bilas di bawah air mengalir, pastikan jangan cuma sekali.
Jadi sampai beberapa kali pastikan tidak ada sisa-sisa deterjen atau sisa-sisa sabun yang nanti kalau misalnya Anda pakai ini baunya tuh apek, baunya menyengat.
Jadi nggak nyaman kan ya pastinya kalau dipakai.
Nah, setelah itu Anda keringkan di bawah sinar matahari.
Jadi dijemur, dikeringin di bawah sinar matahari.
Anda bisa kira-kira mungkin kalau misalnya 1 sampai

Atau mungkin kalau sekarang kan cuacanya lagi agak agak kadang kadang mendung, hujan gitu.
Mungkin agak lebih lama.
Tapi pastikan masker Anda itu sampai dengan kering.
Anda juga bisa mengeringkan di mesin pengering.
Namun pastinya yang natural gitu ya, yang alami sinar matahari lebih baik disarankan.
Karena bisa membunuh sisa-sisa mikroorganisme ya, mikroorganisme yang tempel di atau yang menempel pada masker tersebut.
Setelah itu sudah dipastikan kering.
Anda bisa setrika masker Anda dengan suhu yang sesuai dengan bahan kain Anda.
Sekali lagi untuk memastikan nggak ada lagi si kuman-kuman nakal, si bakteri-bakteri nakal yang menempel pada kain.
Baru abis itu cus masker kain Anda siap kembali Anda gunakan untuk sehari-hari.
Nah, berikutnya ini dia cara membersihkan masker medis.
Jadi kan nggak cuma masker kain aja.
Gak hanya masker kain, juga ada masker medis.
Nah, untuk masker medis ini ya memang dirancang untuk penggunaan sekali saja.
Tapi meski demikian kita tahu bahwa masker N95 ini bisa Anda gunakan dipakai ulang kalau misalnya Anda pastikan di disinfeksi dengan baik dan benar.
Seperti misalnya menggunakan gelombang sinar ultraviolet C atau mungkin juga dengan uap hidrogen peroksida.
Tapi kalau misalnya masker medis selain tadi N95 itu hanya dirancang untuk satu kali pakai 4 jam maksimal.
Berikutnya yang terakhir ini dia bagaimana menyimpan masker Anda.
Selain mencuci masker, Anda juga harus perhatiin tempat penyimpanan masker saat Anda berkegiatan supaya jaminannya tetap bersih, tidak terkontaminasi.
Yang pertama, masker yang nggak basah atau nggak kotor.

Jadi setelah Anda lepasin itu masker, kemudian Anda simpan di kantong kertas, jangan lupa cuci tangan Anda.
Nah, kalau Anda melepas masker untuk makan kemudian atau ada kegiatan di luar rumah, Anda bisa memastikan untuk meletakkannya di tempat yang aman selain kertas tadi ya.
Seperti misalnya di saku atau di dompet Anda.
Jadi setelah makan atau kegiatan lain jangan lupa untuk mengenakan masker dengan sisi yang sama menghadap keluar.
Dan pastikan Anda mencuci atau mensterilkan tangan Anda setelah mengenakan masker.
Kemudian untuk masker yang basah atau kotor karena mungkin keringat atau cairan-cairan lainnya, simpan di dalam ini dia kantong plastik tertutup hingga Anda bisa mencucinya.
Jangan lupa untuk segera mencuci masker kotor Anda.
Secepat mungkin, jadi agar tidak berjamur.
Jadi jangan didiemin berhari-hari.
Kalau udah sampai rumah, udah langsung cuci aja.
Karena ingat, penggunaan masker maksimal 4 jam.
Habis itu Anda harus ganti.
Jadi kalau Anda bisa ngira-ngira, kalau Anda memang menghabiskan banyak waktu kegiatan di luar rumah lebih dari 4 jam, jangan lupa bawa masker cadangan.